Dewan Perwakilan Daerah mengesahkan susunan pimpinan alat kelengkapan.
Wakil Ketua DPD Nono Sampono berharap susunan alat kelengkapan DPD.
Akan membawa perubahan baik bagi DPD.
Wakil Ketua DPD Nono Sampono menjelaskan.
DPD telah mengesahkan 9 ketua dan 3 wakil ketua dari 4 subwilayah.
Penyusunan ketua dan wakil ketua didasarkan pada azas musyawarah mufakat.
Dan hampir tidak ada perdebatan.
Nono mengatakan ada sedikit perdebatan pada saat penentuan Komite 2 DPD.
Namun akhirnya berakhir dengan baik.
Ia pun berharap susunan ketua Komite DPD akan meningkatkan kinerja DPD ke depan.
Komposisi anggota DPD yang mayoritas diisi oleh anggota lama dan perempuan.
Diharap mampu membawa angin segar bagi kinerja DPD.
Agendanya khusus penentuan keanggotaan dan pimpinan alat kelengkapan.
Jadi hari ini alhamdulillah sudah lengkap.
Semuanya yang terakhir Panmus.
Saya kira mulai dari komite 1, 2, 3, 4 dan yang lain-lain semua.
Tadi sudah kita sahkan semuanya.
Dengan kemarin kita melakukan proses itu.
Dan boleh dibilang 95% dilakukan dengan musyawarah mufakat.
Hanya satu alat kelengkapan yang voting.
Artinya semangat spirit musyawarah mufakat itu sangat didahulukan.